Berdasarkan instruksi Menteri Dalam Negeri Inmendagri nomor 57 tahun 2000.
DKI Jakarta ditetapkan sebagai daerah dengan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM level 1.
Pembukaan mal dibatasi hingga pukul 10 malam, sedangkan untuk pasar tradisional tidak ada pengaturan waktu jam buka tutup.
Adapun warung makan atau warteg, pedagang kaki lima, lapak jajanan, dan sejenisnya diizinkan buka dengan protokol kesehatan yang ketat.